Jabatan AKP I Ketut Wardana sebagai Kapolsek Sukodono.
Akhirnya dicopot oleh Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Nico Afinta.
Hal itu diputuskan setelah Ketut kedapatan mengonsumsi narkoba.
Di kantornya Mapolsek Sukodono.
Selain itu, Bidpropam Polda Jawa Timur juga menangkap
Tiga anggota Polsek Sukodono yang diduga terlibat kasus yang sama.
Menurut Kabid Humas Polda Jawa Timur,
Kombes Pol Dirwanto, saat ini posisi Kapolsek Sukodono.
Telah diserahkan pada AKP Supriyatna.
Yang sebelumnya bertugas di Satuan Reskrim Polresta Sidoarjo.
AKP I Ketut Wardana dan tiga anggotanya ditangkap petugas Propam Polda Jawa Timur.
Ketika sedang berpesta narkoba di Malposek Sukodono, Sidoarjo.
Pada 23 Agustus lalu.
Ini sudah diterbitkan STR nomor.
12.19 terkait dengan Kapolsek Sunggodono resmi dicopot.
Dan diganti oleh AKP Supriyatna.
Kalau kemarin AKP Supriyatna ini.
PLH hari ini sudah ditetapkan definitif menjadi Kapolsek di sana.
Kemudian besok akan digelarkan kasus ini.
Masuk ranah disiplin atau ranah kode etik.
Empat polisi di Polres Pacitan dinyatakan.
Positif narkoba usai menjalani tes urin yang dilakukan oleh
Paminal Polda Jawa Timur.
Polisi berinisial KZ, DF, ES, dan RF.
Selama ini bertugas di Samapta Polres Pacitan.
Dan seorang lagi bertugas di salah satu polsek di Kabupaten Pacitan.
Melaksanakan proses kode etik, kita melaksanakan pembinaan disiplin.
Berupa tindakan fisik yang bersifat membina.
Terhadap personil tersebut.
Sambil terus melaksanakan proses pemeriksaan terhadap.
Saksi, barang bukti maupun terhadap terduga pelanggar.
Yakni keempat personel tersebut.
Pemeriksaan keempat polisi itu berawal dari tertangkapnya Aiptu AW.
Anggota Polres Pacitan yang diduga menjadi pengedar narkoba.
Ia ditangkap Ditreskoba Polda Jawa Timur di Kabupaten Ponorogo.
Pada 10 Agustus lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.